Saudara, Pasar Takjil Pasar Rumput, Jakarta Selatan jadi pilihan warga untuk membeli kudapan dan hidangan berbuka puasa.
Pedagang menjajakan berbagai makanan dan minuman di pinggir jalan pasar rumput.
Mulai dari makanan manis, gurih, hingga minuman segar tersedia di pasar ini.
Biasanya warga memenuhi pasar untuk membeli takjil sembari menunggu waktu berbuka atau ngabuburit.
Di Kota Medan, Sumatera Utara, Jalan Amaliun menjadi lokasi favorit warga untuk berburu takjil.
Puluhan penjual takjil menjajakan kudapan khas Kota Medan jelang waktu berbuka puasa.
Mulai kue, gorengan, pecel hingga minuman dingin.
Tahun ini, Saudara, Jalan Amaliun lebih ramai dikunjungi warga dibandingkan tahun lalu.
Apa aja yang menarik dari sini macam makanannya?
Saya biasa selalu beli ini. Mie.
Makanan tradisional Makassar, Barongko, jadi primadona pemburu takjil di Jalan Mappanyukki, Makassar.
Kue berbahan dasar pisang ini jadi salah satu menu favorit berbuka.
Selain barongko, sejumlah kue tradisional dan modern.
Juga dijajakan di pasar ini.
Ini salah satu makanan ataupun kudapan khas Makassar ya Bu ya.
Dia di blender dulu, baru dikukus.
Lebih lengkap apa saja takjil yang diburu warga di Pasar Rumput, Jakarta Selatan?
Akan disampaikan jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi.
Taufik, apa saja yang dijajakan di sana, Taufik?
Ya, Cynthia dan juga saudara, memang kondisi atau suasana di Pasar Takjil.
Ramadan Pasar Rumput Jakarta Selatan ini memang sangat ramai.
Di tempat saya berdiri ini tepatnya di Jalan Wadas Timur, ini sangat ramai.
Bisa dilihat saudara, memang kalau kita lihat, saya tadi sempat berjalan dari ujung jalan.
Menteng Wadas Timur sampai dengan Pasar Rumput ini memang banyak sekali masyarakat.
Ataupun pedagang yang menjajakan makanannya.
Dan selain juga banyaknya pedagang, juga memang banyak juga dari pembelinya tadi.
Kita lihat di sini memang banyak wilayah padat penduduk dan juga dekat dengan pasar.
Jadi banyak pedagangnya tapi juga banyak pembelinya.
Dan saat ini saudara, saya tadi sempat melihat ada makanan manis.
Lalu juga ada makanan yang asin-asin.
Dan juga ada minuman yang segar-segar dan juga es.
Dan tadi saya sempat melihat yang manis-manisnya ada molen, ada kue basah, dan juga ada donat-donatan.
Namun saudara, untuk saya sendiri pribadi, untuk berbuka puasa ini hidangan favorit saya adalah goreng-gorengan.
Dan untuk lebih tepatnya saat ini saya sudah berada di stand ataupun tempat untuk berjual gorengan nih.
Saya sudah bersama dengan siapa, Mas? Boleh kenalan?
Ini boleh diceritakan nggak nih, ada jadi dagangannya ini ada apa aja nih, Mas?
Risol mayones, lontong ayam, bakwan udang, terus kue-kue basah juga banyak.
Kalau di sini favoritnya tahu bakso.
Tadi saya lihat nih udah ada beberapa loyang nih yang habis.
Ada kue basah kayak lapis beras, terus cente, terus bakwan udang, lontong ayam juga tinggal dikit.
Ini kan saya tadi lihat banyak sekali.
Kalau harganya cukup, ya cukup standar lah.
Kisaran harga 2.000, 2,5.
Ada yang kalau tahu boso memang spesial dia 3 10.000.
Jadi untuk yang favorit warga di sini tahu bakso, perharinya bisa sampai 400 piece terjualnya.
Saya sendiri ini jualan di sini tahunan atau seperti apa nih, Mas?
Kalau saya di sini tahunan setiap bulan puasa doang.
Kalau di sini saya udah hampir 5 kali puasa.
Dan untuk puasa tahun ini kira-kira gimana nih Mas? Sudah 2 hari gimana?
Terus ya dari tahun kemarin lebih baik tahun ini.
Kayaknya nanti saya akan beli nih antara tahu bakso ataupun kue-kue basah, Mas.
Saudara, betul sekian adalah bincang-bincang saya dengan salah satu pedagang yang ada di Pasar Takjil Ramadan, Pasar Rumput, Jakarta Selatan.
Dan memang seperti yang saya bilang tadi, di sini banyak sekali makanannya, selain makanan ringan, ada juga makan makanan berat.
Seperti tadi saya sempat melihat ada sate, ada soto.
Pokoknya soul food Indonesia semuanya lengkap ada di Pasar Rumput Jakarta Selatan.
Informasi Anda, selamat ngabuburit, Taufik.